Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menerapkan Agustus sebagai bulan tertib trotoar.
Bulan Tertib Trotoar merupakan program menjelang perayaan Hari Kemerdekaan RI ke-72.
Ancaman pidana penjara maksimal 1 tahun dan denda atau denda 24 juta rupiah.
Ini menanti warga yang nekat berjualan ataupun pengendara sepeda motor yang melintas di trotoar.
Anda masih ingat dengan video viral yang satu ini?
Dua pengendara motor yang diduga tukang ojek terpancing emosi.
Saat koalisi pejalan kaki beraksi di kawasan Kebon Sirih, Jakarta.
Warga medsos pun angkat bicara merespon insiden yang sempat viral pertengahan Juni 2017 ini.
Sebagian besar menyayangkan sikap dan emosi dua pengendara yang jelas-jelas melanggar hak pejalan kaki.
Tapi bulan Agustus ini, para pelanggar hak pejalan kaki di trotoar Jakarta harus siap gigit jari.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menetapkan.
Agustus sebagai bulan tertib trotoar.
Ya kalau kami gampang, banyak.
Sama sesuai dengan aturan yang ada, ada perdanya. Ya.
Kemudian kita koordinasi sama kepolisian.
Itu betul-betul supaya tertib trotoar.
Ini sebagai bulan kemerdekaan, maka trotoar harus diberikan.
Kalau untuk ojek ya koordinasikan sama mereka apabila seperti itu ya.
Apa memang ada fasilitas khusus untuk ojek?
Ya, ada perintah khusus untuk ojek ya. Kalau menurut saya tidak boleh. Harus disediakan tempat khusus untuk ojek tapi tidak di trotoar.
Program menyambut perayaan Hari Kemerdekaan ke-72 ini disertai ancaman pidana penjara maksimal 1 tahun atau denda 24 juta rupiah.
Jerat hukum ini menanti pedagang ataupun pengendara kendaraan bermotor yang nekat menyalahgunakan trotoar.
Larangan ini jelas diatur dalam Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan pasal 247 ayat 2.
Sayangnya, sosialisasi program Bulan Tertib Trotoar belum rata.

Asih, seorang pedagang di trotoar samping gedung Kementerian Ketenagakerjaan.
Siap pindah jika diminta oleh petugas.
ada tujuh belas tahun dari seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
99. Saya bagaimana nanti aja gitu.
Jadi kalau saya istilahnya ya sebelum terjadinya tetap saya masih berusaha di sini.

Ada petugas yang memberitahu, Pak? Belum. Rencananya.
Penertiban trotoar akan dilakukan bertahap mulai 1 Agustus 2017 hingga hari ulang tahun kemerdekaan 17 Agustus mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ini dia paling tidak sedikit menghargai hak pengguna jalan ya.
Pemerintah Kota Jakarta Timur menertibkan sejumlah pedagang kaki lima.
Pangkalan ojek beserta ojek online yang mangkal di atas trotoar.
Penertiban dilakukan menyusul dengan pemberlakuan program Bulan Patuh Trotoar.
Untuk menambah kenyamanan para pejalan kaki.
Polisi Pamong Praja terlibat adu mulut dengan pedagang kaki lima yang berjualan di atas trotoar.
Di sepanjang Jalan I Gusti Ngurah Rai, Duren Sawit, Jakarta Timur, Selasa pagi tadi.
Pedagang menolak barang dagangan disita petugas.
Selain pedagang, pangkalan ojek yang berada di trotoar ikut ditertibkan.
Puluhan ojek online yang mangkal di trotoar bahkan melarikan diri saat mengetahui kedatangan petugas.
Menjamurnya ojek online di trotoar membuat pejalan kaki tak dapat berjalan di trotoar.
Camat Duren Sawit Abu Bakar mengatakan penertiban ini dilakukan menyusul pemberlakuan bulan tertib trotoar.
Yang dimulai Senin ini hingga sebulan ke depan.
Kita akan mengembalikan fungsi trotoar yang ada, ini akan dimanfaatkan untuk kepentingan masyarakat untuk perjalan kaki.
Ini yang berada di Jalan Gusti Ngurah Rai.
Tadi kita sudah laksanakan apel dan kita akan laksanakan ini selama satu bulan penuh.
Saya menghimbau kepada
Di sini ada ojek online, ini kita alihkan ke Jalan Perapatan 1.
Kita sudah berkoordinasi dengan Lantas, juga dengan TNI, kita akan menghimbau terlebih dahulu.
Tapi kalau nanti sudah melanggar, kita akan melaksanakan tilang.
Pejalan kaki pengguna trotoar mendukung program Bulan Tertib Trotoar.
Selama ini mereka mengaku haknya direnggut oleh motor dan pedagang.
Ini bagus sih karena saya.

Itu dipergunakan untuk pedagang kaki lima.
Ataupun orang-orang yang berhenti motor-motor parkir, karena ini hak untuk pejalan kaki, bukan untuk tempatnya mereka berdagang atau parkir, kan ada tempatnya sendiri untuk mereka.
Parkir ataupun berdagang. Apalagi sekarang kan trotoar udah dilengkapi fasilitas untuk disabilitas ya.
Jadi kalau misalkan teman-teman kita yang memiliki disabilitas.
Mungkin bakal terganggu dengan adanya orang-orang yang mengganggu.
Pejalan kaki berharap petugas gabungan menjaga.
agar perhatian timah tidak terganggu
Para pejalan kaki dapat memanfaatkan trotoar.
F. Rizal, Jakarta.